Jadi gini, hari ini, di hari Rabu ini,
MK sudah mulai bersidang ya, gugatan dari paslon 03.
Salah satu gugatannya adalah meminta pemilu ulang tanpa Prabowo Gibran.
Ya, kalau kita lihat dalil-dalil hukumnya,
Dan sesuai juga dengan hak konstitusional yang kami miliki.
Karena persoalan itu dimulai dari ujung.
Yaitu dari abuse of power yang dilakukan oleh Presiden Jokowi.
Yang melakukan suatu intervensi melalui aparaturnya kepada MK.
Dan itu sudah dibuktikan melalui sidang Komite Etik ya MKMK.
Dan kemudian memberikan sanksi kepada Anwar Usman.
Kemudian dibuktikan kembali terhadap sidang etik.
Semua mendapatkan sanksi pelanggaran etika yang sangat berat.
Karena dengan keputusan itu.
Dalam seluruh teori hukum apa pun.
Itu juga empat menyatakan dissenting opinion.
Kemudian ada dua yang menyatakan bahwa.
Sehingga tidak memenuhi syarat-syarat.
Untuk pengambilan suatu keputusan yang final and binding.
Karena kemudian dengan majunya Mas Gibran,
Penyalahgunaan sumber-sumber daya negara.
Sehingga itulah yang dihadapi oleh Pak Anies.
Pak Muhaimin dan juga Pak Ganjar Mahfud.
Karena itulah sebagai suatu gugatan kami ajukan secara menyeluruh.
Meskipun MK di dalam kewenangan konstitusionalnya.
Adalah sengketa terhadap hasil pemilu.
Tetapi hasil pemilu tidak terlepas dari suatu proses.
Sebagai satu kesatuan konsepsi hukum.
Melalui proses di MK yang dimulai hari ini.